Setelah pemimpin Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan penodaan agama.
Menko Polhukam Mahfud MD mendorong agar Bareskrim Polri mengusut dugaan lainnya.
Seperti pencucian uang dan penyimpangan dana negara.
Hal ini dinyatakan usai rapat koordinasi yang digelar Kemenko Polhukam mengenai kasus Panji Gumilang pada Kamis.
Rapat dihadiri oleh Mendagri, Menteri Hukum dan HAM, Kepala Bareskrim Polri, PPATK, serta Gubernur Jawa Barat.
Di luar soal penodaan agama seperti yang selama ini berlangsung.
Yang perlu diperhatikan oleh Bareskrim Polri adalah laporan-laporan tindak pidana umum atau tindak pidana khusus.
Tindak pidana khusus itu misalnya pencucian uang.
Kalau tindak pidana umum itu misalnya pemalsuan, penggelapan, pencaplokan, dan macam-macam lah transaksi-transaksi.
Ada juga tindak pidana khusus selain pencucian uang, korupsi barangkali, karena menyangkut penyalahgunaan dana negara.
Mahfud MD menjelaskan proses hukum terhadap Panji Gumilang dipastikan terus berlanjut.
Meski demikian, pemerintah akan menjamin dan melindungi hak-hak serta keamanan warga pesantren Al Zaitun.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan proses belajar mengajar di pesantren akan dibina dan didampingi oleh Kementerian Agama.
Demikian pula untuk kurikulum akan dibina dan disesuaikan dengan Kementerian Agama.
Jadi jawabannya akan dibina.
Tidak dibubarkan, fisik bangunannya tetap ada, siswa-siswanya tetap belajar.
Tapi dengan kurikulum, guru-guru mungkin baru atau lama tapi sudah dibina.
Yang tupoksi itu.
Ada di Kementerian Agama.
Tugas saya memastikan kondusivitas Jawa Barat, melaporkan ke masyarakat seperti ini.
Bahwa insya Allah sudah lebih baik, lebih tenang.
Dan kita selesaikan permasalahan yang berlarut-larut cukup panjang ini di tahun ini.
Pemerintah memastikan sekitar 5.000 santri yang tengah menuntut ilmu di pesantren Al Zaitun tidak terlantar.
Tim Liputan CNN Indonesia.